Waktu anggota DPR dari fraksi PDI Perjuangan. Inilah surat pengunduran diri Wahyu Setiawan dari jabatan Komisioner KPU.
Surat ini ditulis Wahyu setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan suap.
Penetapan keputusan pergantian antar waktu oleh KPK.
Surat yang ditandatangani Wahyu di atas materai ini.
Dikirim ke KPU oleh salah satu anggota keluarga Wahyu Setiawan.
Dalam jumpa pers Jumat sore, Ketua KPU Arief Budiman menyampaikan.
Surat tersebut akan diteruskan kepada Presiden untuk segera ditindaklanjuti.
Ia mengaku prihatin terhadap terjadinya kasus yang menimpa Wahyu. Enggak, saya berharap apa namanya, ya ini tentu menjadi.
Prosedur itu pasti dia akan kena sanksi. Halo Bang Ipul. Sementara itu, setelah ditetapkan sebagai tersangka pemberi suap komisioner KPU,
Saiful dari pihak swasta juga ditahan di Rutan KPK Jakarta Selatan Jumat dini hari.
Saiful diduga melakukan suap untuk menetapkan keputusan pergantian antar waktu.
Yang melibatkan anggota DPR dari fraksi PDI Perjuangan Harun Masiku.
Namun saat ditanya awak media yang sudah menunggu di luar gedung KPK.
KPU pada Jumat sore juga memberikan keterangan tentang kronologi pengajuan permohonan pergantian antar waktu.
Oleh tersangka kasus dugaan suap Harun Masiku.
Dalam keterangan pers.
PDI Perjuangan disebut pernah mengirim surat 3 kali kepada KPU.
Mengenai permintaan.
Agar suara sah atas nama anggota DPR Nazarudin Kiemas.
Dialihkan kepada Harun Masiku.
KPU menegaskan permohonan tersebut telah ditolak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, terjaringnya Komisioner KPU Wahyu Setiawan dalam kasus suap pergantian antar waktu.
Anggota DPR RI menjadi sorotan publik pekan ini.
Nama Sekjen PDI Perjuangan disebut-sebut terlibat.
Meskipun sudah dibantah langsung oleh Hasto Kristianto.
Di akhir pekan kami mengulas kembali sejumlah isu besar.
Dari kacamata para analis dalam Indonesia Sepekan.
Dari beragam sisi terkait dengan suap komisioner KPU.
Yang juga kemudian menyeret kader PDI Perjuangan.
Untuk membahasnya, saya bersama dengan Mas Nyarwi Ahmad.
Analis komunikasi politik dan juga marketing politik dari UGM.
Selamat malam, Mas Nyarwi.
Terima kasih Mas Nyarwi sudah hadir di Prime News.
Dan ada Bang Donald Faris, koordinator dari Divisi Korupsi Politik ICW.
Selamat malam Bang Donald.
malam mas nyarwi
Kita lanjutkan diskusinya.
Coba kita dengarkan lagi apa kemudian keterangan terakhir.
Dari Komisioner KPU Wahyu Setiawan yang setelah ditetapkan tersangka oleh KPK.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Kepada Ketua Anggota KPU Republik Indonesia.
Dan kepada seluruh jajaran KPU Indonesia.
Ini murni masalah pribadi saya.
Dan saya menghormati proses hukum yang sedang dilakukan oleh KPK.
Sebagai warga negara.
Saya akan menghormati hukum.
Dan saya juga akan melakukan upaya-upaya sebagaimana.
Anda akan kooperatif dalam masalah ini.
Ya, saya mau ke Bang Donald terlebih dahulu.
Bang Donald, setelah kemudian Komisioner KPU Wahyu Setiawan ditetapkan sebagai tersangka.
Tentu kan ini menuai sorotan publik yang luar biasa di akhir pekan ini paling tidak.
Tapi kemudian pertanyaannya atau kasus ini merebak juga ke lain-lain gitu.
Kemudian ke kader PD Perjuangan.
Sampai kemudian nama Hasto yang disebut-sebut.
Dikabarkan juga terlibat.
Dari catatan ICW, dari lini masa soal OTT Wahyu Setiawan ini,
Bang Donald, apakah memang ini sudah cukup terang benderang sebetulnya?
Atau memang masih menyisakan banyak sekali tanda tanya?
Ya, memang kemudian akan secara otomatis.
Wahyu dalam posisi sebagai penerima suap.
Maka pemberi suap yang juga akan dikejar.
Baik secara hukum maupun dari pandangan publik.
Saya memang menilai kasus ini masih jauh.
Dari kata tuntas.
Dan sampai dengan hari ini kan masih ada satu orang DPO.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Dan sampai dengan hari ini belum menyerahkan diri kepada KPK.
Plus ada irisan partai yang juga disebut sebut.
Karena berkali kali menyurati KPU.
Untuk berupaya melakukan pergantian antar waktu.
Maka kemudian yang dipertanyakan juga adalah peran partai dalam konteks hal ini.
Menjadi wajar itu dilakukan.
Karena ada intensi dan keinginan partai secara kuat untuk mengganti.
Yang bersangkutan Rizky dalam proses pergantian antar waktu.
Yang kemudian berujung menjadi tindak pidana.
Intensi ini yang menjadi kata kunci.
Irisan terhadap partai politik memang sangat dekat sekali.
Atau memang ini satu kesatuan sebetulnya ya Bang Donald?
Proses pembuktian nanti akan mengejar ke itu.
Pada proses sejauh mana intensi partai itu bisa dikejar.
Dan bisa dibuktikan secara hukum.
Tentu butuh keseriusan dan keberanian.
Pangkal persoalan di situ menurut saya.
Keseriusan dan keberanian di dalam tubuh penegak hukum itu sendiri.
Sebab banyak gangguan yang menurut saya yang bisa kita bahas.
Gangguan dalam proses hukum yang ditangani oleh KPK saat sekarang ini.
Seperti gagalnya KPK melakukan penyegelan.
Dan sampai dengan penggeledahan di kantor DPP PDI Perjuangan.
Kemudian adanya diduga sekjen partai PDI Perjuangan.
Yang dikejar oleh tim penyidik.
Tapi kemudian tidak berhasil diproses oleh penyidik itu sendiri.
Ini menurut saya beberapa varian gangguan dari eksternal penegak hukum itu sendiri.
Plus dari KPK secara internal juga ada gangguan dan ada persoalan.
Mulai dari tidak keluarnya atau belum keluarnya dari izin penggeledahan.
Dari Dewan Pengawas KPK itu sendiri.
Dan baru minggu depan akan dilakukan proses penggeledahan.
Ya sia sia menurut saya.
Jadi ada multidimensi persoalan ini.
sehingga membuatnya lebih mudah
Membuat proses penegakan hukumnya menjadi lebih rumit.
Karena mulai dari hadangan untuk proses di internal KPK itu sendiri.
Karena faktor undang undang baru yang memang memperumit proses hukum oleh KPK.
Sampai kemudian dari di luar penegak hukum itu sendiri.
Nah, gangguan itu kan yang kemudian membuat kasus ini menurut Anda memang belum tuntas sebetulnya.
Ya, gangguan itu menurut saya yakini menjadi varian.
Dari hari yang sama saat operasi tangkap tangan itu.
KPK melakukan penyegelan di kantor Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Dalam hal ini adalah ruangan Pak Wahyu itu sendiri.
Nggak ada persoalan.
KPK berhasil melakukan penyegelan itu.
Penggeledahan saya belum tahu apakah hari itu juga dilakukan penggeledahan.
Tapi paling tidak KPK sudah bisa membuat KPK lain di situ.
Kalau dalam polisi kan sering kita dengar police line di situ.
Sementara di kantor DPP PDIP sendiri KPK gagal melakukan itu.
nggak bisa melakukan itu
Nggak bisa melakukan penggeledahan.
Apalagi memasang polis lain pun sejauh yang saya ketahui itu tidak dilakukan oleh KPK.
Itu menurut saya problem dua hal.
Problem tempat penggeledahan, partai berkuasa.
Dan problem KPK juga secara internal.
Kompleks sekali menurut saya.
Karena ada pertanyaan apakah sudah ada dewan pengawas memberikan izin penggeledahan.
Dan buktinya memang belum.
Tidak, itu memperumit.
Jadi memang kompleks sekali.
Dan semakin menegaskan saya.
Dan saya sangat berseberangan dengan pendapat Ngabalin sebelum diskusi kita malam ini.
Bahwa undang undang KPK itu memperkuat justru ketika semakin rumit KPK memproses seseorang hari ini.
Semakin mempertegas bahwa proses hukum itu semakin rumit.
Oke, itu dari sisi penegakan hukum.
Mas Nyarwi, dari politik, sisi kacamata politik Anda melihatnya bagaimana?
Kompleksnya ada di mana sebetulnya?
Kasus yang kemudian tidak selesai di OTT terhadap Wahyu Setiawan.
Tapi kemudian ini ada irisan ke partai politik tadi juga Bang Donald katakan.
Ya, saya membacanya dari politik dan komunikasi politik ya.
Kita lihat dari kasus cerita kasus kan.
Ini kan soal PAW awalnya kan.
Nah, di sini sebenarnya ada, menurut saya ada kegagalan beradaptasi partai ya.
Mungkin termasuk PDIP juga di sini bahwa kita setelah demokrasi ini.
Langsung ini kan bergeser dari party center ke kandidat center.
sisi kandidat center

Jadi memang dampaknya juga apa?
Otoritas partai untuk katakanlah memilih siapa yang terpilih dan duduk di DPR.
Itu tidak lagi full, tidak lagi sepenuhnya dalam kontrol DPP.
Tetapi siapa yang mendapatkan suara terbanyak dan itu semua diatur oleh rezim pemilu.
Yang sudah diatur dalam regulasi kita. Nah.
Pertanyaannya memang ini juga lucu.
Kenapa dalam hal yang seperti ini?
Seandainya diduga itu benar, itu terlibat.
Aktor aktor kunci di dalam proses suap misalnya begitu.
Ini menurut saya ya bisa aja didiskusikan dalam artian sejauh mana keterlibatan.
Itu fakta hukum ya yang perlu diungkap di sana.
Tetapi bahwa partai politik di dalam sistem yang sekarang ini.
Memang tidak hanya harus beradaptasi dengan lingkungan sistem pemilu kita.
Tetapi juga harus beradaptasi dengan seperti apa potensi ancaman yang merusak kredibilitas dia.
Salah satunya misalnya korupsi yang dilakukan oleh oknum atau elit misalnya bahkan. Nah.
Sebenarnya akan sangat konyol seandainya terjadi peristiwa itu benar.
Kalau korupsi yang sifatnya dalam proses elektoral.
Ya, kita sebenarnya ini kan peristiwa ini kemudian kalau diungkap menjadi isu publik.
Tidak hanya oleh media tapi oleh.

itu kan mungkin ada kemudian ada yang berharga
Kemudian ada yang berasumsi selama ini bahwa proses pemilu ya disinyalir kurang demokratis.
Kecurangan dan lain sebagainya begitu ya.
Nah, ini kita prihatin sebenarnya. Saya sendiri sebagai pengajar.
Lalu juga prihatin karena korupsi ini menohok pada jantung institusi yang selama ini menjadi penyelenggara.
Kpu tercoreng sebetulnya dari kasus ini.
Iya, itu satu.
Terus yang kedua, kegagalan partai di dalam merespon.
Termasuk di sini salah satunya misalnya PDIP dalam ini yang kena case di sini.
Itu ini juga apa istilahnya.
Kita berharap partai itu institusi yang kuat di dalam demokrasi.
Partai itu institusi yang benar benar sentral ya di dalam proses pengelolaan kekuasaan pemerintahan kita.
Tentu dengan cara yang baik dan transparan.
Tetapi kan ketika tersandung hal yang begini.
Ini kan kemudian merusak kredibilitas partai.
Kita kan lihat bagaimana susahnya mengembangkan institusionalisasi partai politik di Indonesia.
Partai yang milik semua orang.
Partai yang mendapatkan dukungan publik yang kuat.
Partai yang punya visi yang bagus.
Nah, di tengah susahnya merawat itu, mengembangkan itu.
Kemudian muncul seperti ini, kasus kasus seperti ini.
Menurut saya memang butuh kehati-hatian ya.
Elit partai harus punya strategi yang bagus untuk merespon.
Jangan sampai misalnya terjebak dalam kasus kasus yang seperti ini.
Dan kalau misalnya itu terungkap, misalnya itu benar.
Nah, ini kan luar biasa merusak citra dan kredibilitas partai di masa publik.
Kalau untuk KPU bagaimana Anda melihat ini, Mas Nyarwi?
Ya, sama juga.
Kpu juga institusi penting yang selama ini kita.
Kepada siapa kita percaya sepenuhnya hasil pemilu?
Nah, ketika misalnya institusi yang selama ini menyelenggarakan.
Itu kemudian kredibilitasnya ya tercoreng oleh oknum ya.
Yang saya kira ini menurut saya perlu pembenahan yang sifatnya serius.
Serius dalam artian kita selama ini kan ya kita tahu ya.
Bahwa proses rekrutmen di dalamnya, proses mekanisme kerja.
Dan juga jaringan jaringan dari aktor aktor yang terpilih.
Itu kan di sana juga ada irisan irisan tadi bahasanya Bung Donald tadi.
Nah, bagaimana mengelola irisan irisan itu yang terjadi misalnya dengan ormas.
Misalnya representasi ormas, representasi mungkin dekat dengan apa dan seterusnya.
Itu menggaransi bahwa siapa pun yang terpilih dan duduk di dalam lembaga.

Itu benar benar untuk menjaga kredibilitas lembaga itu.
Jadi KPU sebagai institusi penyelenggara pemilu dan penyangga demokrasi kita.
Hasil demokrasi juga menggaransi hasil demokrasi.
Itu betul betul terjaga dengan baik.
Nah, ini butuh mungkin mentalitas yang tangguh ya.
Dan saya lihat godaan godaan itu luar biasa dan ya manusiawi saja.
Siapa pun kalau tidak tahan dengan itu ya bisa terjebak dengan hal dari yang besar sampai yang kecil.
Oke, menarik juga tadi Bang Donald katakan ini butuh keberanian artinya.
Untuk mengungkap kasus ini. Tapi di sisi lain ada gangguan-gangguan.
Di luar penegakan hukum.
Yang bisa saja membuat kasus ini kemudian tidak terungkap secara terang benderang sebetulnya ya, Bang Donald.
Nah, dengan posisi seperti ini bagaimana kemudian harusnya penegak hukum bersikap ya terhadap kasus ini?
Agar tidak sampai kemudian dari nama nama yang terjaring hari ini.
Tapi betul betul ini bisa diungkap siapa siapa saja sebetulnya aktor aktor utamanya begitu.
Kita bahas nanti tapi Bang Ronald, kita harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
artinya meskipun ada ott artinya masih ada yang janggal ya bang donal
Juga katakan ini soal intensi partai yang memang ingin nama tersebut menggantikan. Kemudian ada soal gangguan, ada soal keberanian. Artinya meskipun ada OTT, artinya masih ada yang janggal ya, Bang Donald? Betul. Saya sebut ini adalah test case pertama KPK pasca undang-undang baru. Ya.
Kita banyak melakukan assessment terhadap pasal pasal yang diduga menjadi batu sandungan dalam proses pro justisia.
Satu hal dengan Mas Reinhardt juga kita beberapa kali diskusi di CNN ini, beberapa pasal yang kita identifikasi akan menjadi batu sandungan.
Di dalam KPK melakukan proses hukum.
Semisal adanya izin dewan pengawas. Dan itu terbukti.
Dewan Pengawas sudah woro-woro di media akan memberikan, sudah memberikan perizinan dan minggu depan akan melakukan penggeledahan.
Ya percuma. Penggeledahan itu punya gap waktu hanya beberapa menit atau bahkan beberapa jam.
Lewat dari itu akan kemudian raib barang bukti.
Saya ingat sekali cerita di salah satu penyidik.
Menceritakan secara agak.
Komprehensif ketika mereka menggeledah grup Permai yang dimiliki oleh Nazaruddin pada waktu itu.
Nazarudin, koruptor kakap dari partai berkuasa pada waktu itu, Partai Demokrat.
Ditangkap oleh KPK beserta dengan sejumlah barang bukti.
Apa yang terjadi? Pada waktu itu hanya selang beberapa menit.
Ada sejumlah orang dari grup Permai itu yang mencoba membuang uang itu melalui lift ke bawah.
Uang itu bisa dilihat nomor seri dan segala macamnya.
Sebuah bukti yang sangat kuat untuk membuktikan terjadinya praktek.
Suap. Nah, Anda bisa bayangkan, Mas Reinhardt, kalau rentang waktunya sudah berhari-hari.
Ya sudah pasti hilang alat bukti itu.
Apalagi kemudian kasus korupsi ini kan kejahatan kerah putih yang dilakukan oleh orang-orang yang secara intelektual.
Orang orang yang terdidik, punya jaringan kuat.
Bandar narkoba saja, selang beberapa menit terlambat BNN.
Atau kemudian penyidik bisa hilang pil ekstasi dan lain segala macam.
Apalagi kejahatan kasus korupsi.
Yang saya sampaikan adalah kita mengkonfirmasi bahwa kerja KPK memang terganggu dalam konteks hal ini.
Yang menarik saya tunggu sebenarnya, Mas Nyarwi bisa nanti lihat secara politiknya.
Apakah presiden juga terganggu di dalam kasus ini?
Sebab KPK dalam undang undang dan termasuk di dalam perpres organisasi KPK.
Jelas dalam pasal ayat 1 itu menyebutkan bahwa KPK adalah bagian dari eksekutif.
Yang pimpinannya itu setara dengan menteri dan bertanggung jawab kepada presiden. terhadap Presiden.
Pertanyaannya adalah apakah presiden juga terganggu di dalam proses hukum ini?
Kalau memang merasa proses hukum itu senyawa atau senafas dengan kerja kerja seorang pemerintah dalam hal ini presiden.
Kalau penyidik terganggu dalam proses penegakan hukum.
Tentu orang yang paling bertanggung jawab, sebab Perpres menyebut dirinya yang bertanggung jawab, presiden.
Maka kan tentu harus bertanggung jawab juga secara hukum untuk membantu proses ini.
Atau justru tidak bertanggung jawab sama sekali.
Jadi memang rumit sekali secara politik kalau kita baca kondisi sekarang ini.
Layak saya bertanya kepada presiden.
Karena dulu Undang-Undang 30 tahun 2002 itu tidak menyebutkan KPK bertanggung jawab kepada presiden.
Tapi bertanggung jawab kepada publik.
Publiknya mana? Dalam hal ini DPR.
Karena DPR adalah representasi publik.
Hari ini bisakah kemudian DPR menanyakan juga kerja KPK karena dia bertanggung jawab kepada presiden?
Jadi ini komplikasi secara hukum.
Nah, belum lagi kemudian sprindik.
Perdebatan dan mungkin akan diuji sesungguhnya adalah keabsahan sprindik KPK itu sendiri.
Sekarang penetapan tersangka.
Undang-Undang 19 2019 tidak menyebut pimpinan KPK itu penyidik.
Tiba-tiba di Perpres menyebut.
Pimpinan KPK adalah penyidik penuntut umum.
Bisakah sebuah peraturan presiden menambahkan sebuah porsi kewenangan yang harusnya ada berada di pada undang-undang?
Itu juga perdebatan secara hukum.
Tapi saya nggak mau lanjutin nambah itu.
Senang kuasa hukumnya nanti, amunisinya nambah.
Jadi menurut saya inilah komplikasinya.
Persoalan di dalam undang undang.
Dan saya sangat menyayangkan pejabat publik yang berbohong.
Kalau sampai hari ini masih dengan percaya diri menyatakan bahwa.
Undang-undang KPK itu memperkuat kerja KPK.
Itu menurut saya. Dengan bukti OTT kemarin maksudnya.
Dengan bukti OTT kemarin dan berbagai macam polemik yang ada.
Dan yang menarik menurut saya adalah Mas Reinhardt.
Ada informasi yang penting diklarifikasi.
Saya garis bawahi, penting diklarifikasi.
Penyidik KPK terhambat di PT IKA.
Pertanyaan sederhananya, di mana Firly?
Ketua KPK jenderal aktif bintang 3.
Mestinya kalau ada gangguan di lapangan terhadap kerja penyidik.
Tentu beliau yang akan memfasilitasi.
Tidak ada gangguan secara hukum.
Kita mendengar pemberitaan di beberapa media bahkan ada tes urin terhadap.
Tim KPK yang berada di lapangan yang tidak ada relevansinya.
Nah, ini menurut saya sesuatu hal yang aneh.
Dan sampai dengan hari ini saya belum melihat pimpinan KPK dalam hal ini.
Firly Bahuri nongol di publik untuk menjelaskan berbagai macam polemik yang muncul di permukaan.
Itulah yang kemudian membuat kasus OTT Wahyu Setiawan ini memang punya challenge tersendiri begitu.
Kalau memang mau dibuka secara terang benderang ya Bang Donald.
Ada intensi partai. Bagaimana mengukur intensi partai?
Ada anggota DPR terpilih meninggal, Nazarudin Kemas.
Sudah digantikan oleh Rizky dengan suara 44 ribu.
Harun itu punya suara 5.000 suara saja.
Ada dua orang di atas Harun yang punya suara lebih tinggi.
Kok tiba tiba partai mau melakukan PAW kepada orang yang sudah dilantik menjadi anggota DPR.
Dan dua kali KPU menolak pleno untuk melakukan PAW tersebut dengan tetap partai ngotot mendorong untuk si Harun ini dilantik menjadi anggota DPR RI.
Pertanyaannya besarnya kenapa? Itu menjadi teka teki.
Sebab yang begini, yang disampaikan oleh Mas Nyarwi tadi saya sangat setuju sekali, Mas Nyarwi.
Ini bukan hanya soal kejahatan korupsi, tapi juga ada problem kejahatan demokrasi di situ.
Dalam penyelenggara pemilu, tidak, walaupun ini post election, setelah pemilu, tapi tetap juga dianggap sebagai sebuah kejahatan demokrasi.
Orang akan berpikir di sisi penyelenggara pemilu dan di sisi partai.
Dalam posisi kita proporsional terbuka dengan open list saja, yang dipilih pemilih itu adalah orang-orang, suaranya masyarakat yang dipilih adalah orang.
Bukan partai politik.
Partai masih berani cawe-cawe untuk mengganti orang.
Pertanyaannya apakah kita mau kembali ke proporsional tertutup?
Di mana otoritas partai yang menentukan siapa orang yang terpilih.
Dalam kondisi di sini saja terjadi dagang PAW, transaksi, apalagi kemudian dagang untuk menentukan orang yang akan menggantikan.
Begitu ya atau ditentukan? Partai.
Misalnya 2024 kita geser ke proporsional tertutup.
Yang dipilih adalah partai politik, bukan daftar calegnya.
Tentu yang terjadi adalah bukan tidak mungkin korupsi di internal partai untuk menentukan kuota partai misalnya dua orang untuk DPR RI.
Dua orang ini diperjualbelikan di antara 6, 7 atau beberapa orang caleg di internal partai itu sendiri.
Dengan daftar nama yang terukur saja berapa suara partai berani cawe-cawe, apalagi kemudian tertutup.
Dan orang akan berpikir menjadi caleg ke depan.
Ya itu konsekuensinya.
Keluar uang miliaran, belasan miliar, atau bahkan puluhan miliar.
Tapi kemudian dengan mudah di APAW oleh partai politik.
Ini kan kemudian juga menyeret nama Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto.
Tentu ini juga memiliki impact tersendiri terhadap partai yang tengah melakukan rakernas sebetulnya ya.
Kalau kemudian nama ini mulai terseret, pandangan Anda apakah karena pakai logika sederhana saja?
Dia kan sekjen, ini staffnya, atau seperti apa sih sebetulnya bahwa kemudian ini untuk membuktikan Hasto Kristianto memang ada terlibat.
karena tentu ini kan meskipun sudah dibaca
ini juga pentas sebetulnya
Tapi kan ini yang tentu harus menjadi PR tersendiri bagi penegakan hukum.
Begini, perlu kita pilah pembahasan partai dengan aktor di dalam partai.
Kalau dalam konteks partai PDIP sedang anu kan, kita lihat kemarin ada cara itu.
Dan mungkin sampai sekarang kan penutupan.
Kemudian kan ada orang orang kunci.
Biasanya kalau orang itu menjadi elit, maka dia punya daya tarik ke publik dan ke media.
Nah, sebenarnya sosok elit itu justru bisa menjadi semacam penyampaian ide ide partai melalui publik dan media.
Nah, ini kemampuan namanya disebut media catching.
Nah, ini kebalik.
Sebenarnya apa mestinya dia bisa mendrive isu isu apa yang muncul.
Tetapi karena ada kasus yang seperti ini justru yang muncul adalah bagaimana media kan secara umum kita lihat tertarik kepada memberitakan isu yang korupsi seperti ini kan gitu.
Nah, ini yang saya maksudkan.
Elit elit seperti dugaan misalnya tadi keterlibatan dari tokoh itu kan seperti ini kan narasi ya.
Narasi yang muncul di publik, baik melalui media maupun sosial media.
Sebenarnya ada istilah bahwa media kan punya kewajiban juga sebagai watchdog di dalam demokrasi ya.
Tadi apalagi misalnya Bung Donald bilang bahwa ada potensi korupsi demokrasi.
Bukan hanya korupsi tapi korupsi dalam sistem pemilu demokrasi kita. Nah.
Itu kan, sorry, pengawasan media itu penting untuk mencermati segala potensi potensi yang elit gagal menjalankan penegakan hukum di sana.
Nah, kalau misalnya terkait dengan apa yang dilakukan oleh media, kemudian media kemudian mendapatkan kritik juga, itu hal yang wajar juga.
Sebenarnya ada mekanisme bisa diselesaikan kan, ada aturan yang melindungi kerja media.
Tapi memang ada kemudian beberapa orang berpikir tentang trial by the press.
Artinya orang dikhawatirkan elit elit misalnya diberitakan dianggap tidak benar.
Dan sepertinya Sekjen Pak Hasto kan mengklarifikasi itu kan.
Ada semacam dugaan framing seperti itu.
Mengatakan framing sehingga kemudian mengarahkan kepada dirinya.
Ya, seperti itu.
Nah, itu sebenarnya juga perlu di counter dengan strategi juga.
Dengan memberikan data yang valid, yang itu menunjukkan misalnya ketidakterlibatan seperti itu.
Saya pikir itu juga penting sebagai strategi untuk merespon juga misalnya.
Dan publik kan juga akan melihat transparansi itu.
Dan media juga menjalankan tugasnya dengan tepat sebagai watchdog di dalam mencermati potensi potensi yang misalnya kayak korupsi seperti itu.
Nah, kemudian sebenarnya sekarang ini bukan trial by the media yang menurut saya, tapi by social media juga.
Karena sebenarnya kan orang-orang sosial media ini kan lebih mudah penasaran sebenarnya.
Ini benar apa enggak kan gitu.
Nah, sebenarnya kalau bisa disampaikan, diklarifikasi juga, saya pikir itu juga lebih baik ya, lebih baik.
Untuk katakanlah image itu kan tidak diperburuk atau tidak rusak seperti itu.
Walaupun sebetulnya Hasto juga sudah membantah dan mengatakan bahwa siap kalaupun memang dipanggil oleh KPK.
ini kan sejumlah respon yang kemudian dilakukan oleh pd perjuangan
Menunjukkan komitmen saya, menurut saya komitmen yang bagus sebagai elit.
Dan memang sudah semestinya elit juga memberikan klarifikasi dan punya keberanian bahkan untuk merespon dan memberikan data data yang benar.
Soal keterlibatan atau ketidakterlibatan misalnya seperti itu.
Nah, ya, yang agak susah Bung Reinhard dalam konteks di sini adalah memang kan citra ya yang terkait dengan partai, citra yang terkait dengan person.
Kadangkala person itu juga gampang terjadi karakter assassination ya.
Orang yang tidak salah juga bisa kemudian di frame dengan berbagai cara.
Tidak oleh media, Bu, tapi oleh sosial media.
Masih ingat dalam konteks buzzer misalnya soal pemilu kan itu terjadi.
Tapi itu tidak perlu ditakutkan.

Elit yang diduga misalnya terlibat dalam proses atau kasus korupsi itu memang benar benar punya data yang valid bisa ditunjukkan.
Untuk mengklarifikasi sebetulnya.
Untuk mengklarifikasi seperti itu.
Kita butuh elit elit yang punya keberanian juga untuk menunjukkan bahwa dia sudah bekerja dengan benar, partai juga punya strategi yang baik dan prosedural yang benar gitu.
Sehingga partai ada indikasi ke arah misalnya punya komitmen di dalam tidak hanya.
Pemberantasan korupsi.
Tapi melawan tadi korupsi terhadap demokrasi itu sendiri.
Oke, nah kita bicara soal demokrasi kemudian yang jelas tahun ini ada Pilkada 2020, Mas Nyarwi.
Tentu ini kan juga menjadi starting point yang tidak baik bagi KPU sebetulnya.
Mengawali tahun politik begitu di pilkada dengan kasus ini.
Artinya harus ada yang dievaluasi.
Dari KPU itu sendiri.
Dan Bang Donald, yang jelas ini juga bukan kasus pertama komisioner KPU.

Celahnya sebetulnya ada di mana dari pantauan ICW kalau kita bicara soal korupsi politik?

Apa saja sebetulnya celahnya?
kita bahas nanti tetapi usha jeda kami akan segera kembali lagi se emails
Baik, kami.
nah sudah bang donald kalau caranya memang keluar negara ini sesuai sill colony itu engkau irozh
Kompleks dengan beberapa tadi hipotesa ya yang tadi sudah disampaikan.
Mulai dari banyaknya gangguan dan lain sebagainya.
Tapi di luar itu, tapi kan yang jelas komisioner KPU ini bukan sekali dua kali terjaring kasus OTT KPK sebetulnya.
Bagaimana sebetulnya pusaran korupsi di penyelenggara pemilu sih, Bang Donald?
Ya, kasus korupsi yang melibatkan penyelenggara pemilu yang pertama kali kan ketika melibatkan mantan komisioner KPU juga.
Itu kasus dalam audit BPK, kasus suap.
Yang lain itu rata rata ya berkaitan dengan pemberian uang sesuatu di dalam pengadaan barang dan jasa misalkan saja.
Karena otoritas pengadaan barang dan jasa juga ada pada organisasi penyelenggara pemilu.
Kalau bicara soal bentang peluang itu besar sesungguhnya.
Termasuk yang tidak diduga duga kan jual beli PAW juga di dalam kasus ini.
Ada insentif uang.
Tapi saya mau mengapresiasi sesungguhnya.
Sebab kalau kita lihat baik pernyataan pimpinan KPK, fakta-fakta berupa surat menyurat, putusan Mahkamah Agung, sampai dengan kemudian pernyataan pers pimpinan KPK.
Kpu kan secara kolektif kolegial defensif untuk menolak upaya PAW tersebut.
Artinya sudah bekerja secara prosedur.
Iya, artinya dia mengacu kepada pasal 200 berapa saya lupa di dalam.
Dalam Undang-Undang 7 2017 tentang pemilu yang menyatakan bahwa proses pergantian waktu itu terjadi dengan syarat meninggal, diganti oleh partai.
Dan yang menggantikan adalah terbanyak suara berikutnya.
Dan KPU berpegang kepada norma itu.
Sampai dengan dan tidak jebol juga kan sesungguhnya.
Hanya ada oknum anggota KPU yang coba untuk memanfaatkan peluang mengkonversi upaya-upaya dan kewenangan yang dilakukan itu.
Uang, kan kira kira seperti itu.
Jadi saya ingin mengapresiasi di penyelenggara pemilu dalam hal ini KPU.
Karena dia sudah bekerja untuk bertahan atas godaan itu.
That's a good point menurut saya atas internal KPU.
Nah, ini menjadi early warning.
Bagi saya setuju bahwa 2020 ada 270 pilkada di kabupaten kota provinsi di Indonesia.
Saya sebenarnya sudah berkomunikasi dengan komisioner KPU.
Usulan saya, mereka bangunlah whistleblower system, WBS.
WBS ini cukup berhasil dalam tanda petik untuk mengerem permainan permainan di Kementerian Keuangan.
Karena permainan di khususnya Direktorat Jenderal Pajak itu kan cukup besar.
Nah, makanya Kementerian Keuangan Bu Sri Mulyani yang merintis pertama kali bekerja bersama KPK untuk membangun whistleblower system.
Saya usulkan kepada KPU juga begitu.
Dalam komunikasi informal kami setelah penangkapan itu.
Sebab bentang wilayah KPU yang luas dalam 500 lebih kabupaten kota dan provinsi.
Dan ribuan anggota penyelenggara pemilu mustahil diawasi oleh KPU RI.
Mustahil hanya diawasi oleh DKPP.
Itu pun DKPP mengawasi setelah terjadi pelanggaran.
Maka yang bisa diawasi adalah WBS tadi menurut saya.
Di ruangan ini.
Tiga orang penyelenggara pemilu.
Dan anggap saja salah satu di antara kita mau main cawe-cawe.
Dua orang punya mekanisme untuk melaporkannya.
Baik secara vertikal ke pimpinan maupun keluar.
Tapi juga tidak melakukan pelanggaran etik.
Dalam hal ini melakukan distrust terhadap penyelenggara pemilu yang lain.
Itu mekanisme yang terbaik menurut saya.
Dan itu adalah koreksi jangka panjang untuk memperbaiki itu.
presiden yang sama
Presiden yang sama tidak terulang lagi.
Termasuk pesan yang sama.
Juga kepada badan pengawas pemilu.
Yang menarik di pilkada 2020 ini.
Anggaran KPU sebagai penyelenggara pemilu itu.
Anggaran pengawas pemilu lebih besar.
Nah, ini menarik menurut saya.
Kok anggaran pengawasannya lebih gede?
apa yang membuatnya lebih besar
Apa yang membuatnya menjadi lebih besar?
Diawasi siapa saja.
Yang diawasi apa saja?
Jadi menurut saya.
Ini lagi-lagi saya ingat pesan Pak JK dulu.
Anggaran pengawasannya belasan triliun.
Di pilkada 2019 yang lalu.
Anda harus pertanggungjawabkan itu.
Itu pidato Pak JK di Kementerian Dalam Negeri.
Bersama penyelenggara pemilu yang lainnya pada waktu itu.
Bawaslu juga seperti itu.
Oke, oke, itu catatan dari Anda.
Yang jelas tentu secara citra KPU tercoreng karena kasus ini.
Meskipun tadi kita juga harus mengapresiasi.
Komisioner KPU yang lainnya.
Menjelang pilkada seperti ini artinya bagaimana?
Membangun trust publik lagi dong.
Ya, trust publik itu keniscayaan.
Karena KPU itu legitimasinya.
Ya walaupun prosesnya dipilih DPR ya.
DPRD kalau di daerah.
Tetap legitimasinya kan dari publik.
Karena dia penyelenggara pemilu yang kita selama ini percaya.
Secara konstitusional itu adalah dia yang bisa punya otoritas.
Proses penyelenggaraan secara keseluruhan.
Tetapi problemnya begini, Bung Rey.
Beban dari proses demokrasi kita.
Sebenarnya ada di pundak KPU.
Termasuk dalam pilkada 270 kabupaten kota nanti.
Nah, dengan beban yang seperti ini.
Tentu ada dua kemungkinan ya.
Kredibilitas itu bisa dikelola dengan baik.
Dengan cara, saya setuju dengan tadi yang sampaikan Bung Donald.
Bahwa ada sistem.
Whistleblower tadi misalnya.
Yang misalnya bisa memastikan.
Siapa saja yang melakukan kecurangan.
Dengan cepat diantisipasi.
Itu artinya memperkuat citra kpu.
Tetapi sisi lain juga.
Menurut saya KPU juga selain memastikan proses penyelenggaraan pilkada ini dengan baik.
Sesuai dengan prosedur.
Dan juga apa katakanlah tidak.
Dalam tanda petik tidak adil ya.
Mengantisipasi ketidakadilan terhadap salah satu.
Kan potensi itu dianggap ada.
Artinya itu perlu diselamatkan juga mekanisme itu.
Nah, tetapi juga mengantisipasi.
Kan polarisasi yang kemudian berdampak pada mobilisasi opini publik.
Yang mendistrust ke KPU itu sendiri.
Yang ini kadangkala pengalaman 2014, sorry, 19 kemarin.
Itu kan rumor rumor ya.
Apalagi di daerah misalnya.
Yang kemudian KPU proses penyelenggaraan tidak adil dan seterusnya.
Itu justru kemudian dibuktikan ke publik.
Tunjukkan publik bahwa.
Kita sudah melakukan penyelenggaraan dengan baik dan benar.
Nah, proses komunikasi politik KPU.
Komunikasi yang dilakukan ke publik.
Itu menurut saya juga penting.
Karena kadangkala kita ingat ya.
suara misalnya.
Orang kan kadang-kadang terlambat dikit udah curiga nih. Ini.
Nah, ini yang transparansi, akuntabilitas.
Ini menurut saya juga penting ya.
Terus selanjutnya juga begini.
Potensi lain lagi yaitu adalah intervensi ya.
Bukan tidak mungkin.
Kan kita tahu ya.
Secara normatif KPU institusi yang independen.
Tapi kan secara faktual independensi kadangkala kan juga ada intervensi.
Dari institusi yang lebih tinggi.
Atau institusi yang lain yang.
Mungkin termasuk partai politik yang berkuasa misalnya.
Atau partai politik yang merasa punya kuasa.
Nah, ini juga menurut saya menjaga independensi itu juga penting ya.
Dikedepankan sebagai semangat kolektif ya.
Karena kadangkala kan agak susah.
Dari pusat maupun sampai daerah ya.
Komisioner komisioner seperti itu.
Nah, itu menurut saya perlu digunakan dengan logika positif.
Dalam artian untuk menjaga trust dan kredibilitas.
Bukan sebaliknya untuk katakanlah menjadi celah pintu.
Di mana ada intervensi itu masuk.
Dan ini kadangkala kalau tidak ada semangat kolektif.
Dari seluruh KPU, komisioner.
Terus juga termasuk tadi pengawasan dari ada DKPP.
Ada Bawaslu di sana secara maksimal.
Ini menurut saya juga bisa berisiko munculnya rumor rumor.
Opini opini negatif tentang proses dan penyelenggaraan pilkada.
Dan kita bisa membayangkan.

Ya, kita tentu tidak berharap itu ada ya.
Katakanlah konflik bukan hanya sengketa pemilu.
Ini kan cukup merisaukan juga kita.
Tetapi sekali lagi.
Bahwa KPU sebagai penyelenggara pemilu.
Dia penyangga demokrasi elektoral.
Ini jangan sampai terkorupsi lagi.
Ya kalau sampai ada misalnya celah celah yang kemudian.
Itu harus segera bagaimana ditutup.
Karena begitu ini misalnya kena.
Tentu bukan hanya KPU dan komisioner.
Ada ini yang terlibat.
Dan kita tidak menginginkan itu terjadi.
Mengelaborasi apa yang tadi disampaikan juga oleh Bang Donald.
Presiden. Bagaimana kemudian seharusnya?
Di tengah kompleksitas kasus OTT Wahyu Setiawan ini.
Saya memandangnya dari perspektif.
Kalau presiden sebagai kepala negara.
Dalam posisi sebagai kepala negara.
Menurut saya memang.
Harus mengambil sikap yang tegas.
Untuk memastikan proses penegakan hukum.
Berjalan secara maksimal.
Dan seterusnya itu bisa direspon dengan baik.
Nah, problemnya kan kadang-kadang kita kan di.
Di dalam sistem presidensial kita.
Ini kan dua wajah ya.
Sebagai juga kepala pemerintahan.
Nah, di sini kemudian.
Tadi pertanyaan Bung Donald misalnya soal.
Peraturan presiden tadi misalnya.
Selama ini kan.
Pertanggung jawaban kinerja KPK.
Pemberantasan korupsi kan.
Publik adalah representasi DPR.
Nah, tetapi kan kita butuh sebenarnya.
Publik di sini representasi siapa sih masyarakat.
Ada negara di sana.
Presiden sebagai kepala negara.
Itu boleh saja menurut saya.
Pertanggungjawaban ke presiden.
Tapi sebagai kepala negara.
Nah, dalam konteks kepala pemerintahan.
Ini memang subjektivitas.
Kadangkala juga kecurigaan.
Ini kadang kadang muncul ya.
Nah, ini memang dua hal ini perlu.
Tapi sebagai kepala negara menurut saya.
Presiden punya otoritas.
Untuk katakanlah pertama.
Misalnya bahwa KPK memang.
Ya tentu secara hierarki dia kepala negara.
Tetapi yang kedua juga.
Memastikan bahwa proses penegakan hukum.
Itu sesuai dengan ekspektasi publik.
Sesuai dengan ekspektasi publik.
Bang Donald terakhir.
Karena ini adalah test case tadi.
Terhadap KPK setelah undang-undang yang
Baru. Apa yang harus dilakukan KPK?
Bagaimana kita mendorong KPK.
Untuk bisa membongkar kasus ini.
Secara terang benerang.
Saya tambahkan sedikit saja ya.
Salah satu yang sering lupa.
Oleh partai penguasa dan presiden.
Ketika mengambil alih.
Partai, oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Itu seluruh tindakan KPK.
Juga akan berdampak politik kepada pemerintah.
Ketika beliau memproses.
Partai partai lain di luar koalisi pemerintah.
juga akan dinilai
Juga akan dinilai intervensi dan menghabisi partai partai yang lain.
Ketika ada proses yang stuck di partai pemerintah beliau.
Juga akan dianggap sebagai bagian untuk melindungi partai penguasa itu sendiri.
Jadi ini adalah risiko politik yang saya tidak tahu sadar atau tidak.
Presiden sedang mengambil itu ketika undang undang KPK direvisi dan Perpres menyatakan.
KPK bertanggung jawab kepada presiden.
Sekalipun dalam posisi chief of state.
Sebagai kepala negara.
Bukan kepala pemerintahan.
Kalau pertanyaan terakhir tadi dari Mas Reinhardt.
Apa yang bisa dilakukan oleh KPK?
Tentu menurut saya dari beberapa obrolan tadi.
Kita mengidentifikasi ada persoalan di internal KPK.
Yang saya lihat pimpinan KPK tidak hadir untuk melakukan proteksi atau backup.
Terhadap kerja kerja tim yang ada di lapangan. Di lapangan.
Yang kedua menurut saya adalah ini yang hampir pasti.
Karena akan diuji.
Proses yang dilakukan oleh KPK ketika melakukan penggeledahan.
Atau melakukan penyadapan khususnya.
Tidak disertai dengan izin dewan pengawas.
Apakah kemudian itu legal atau sah.
Itu menjadi pertanyaan hukum yang akan diuji di pengadilan tipikor nantinya.
Dan ada banyak argumentasi hukum.
Tidak mau menyampaikan itu.
Menambah amunisi lawyernya.
Semakin mudah dia bekerja kalau itu saya sampaikan.
Jadi tantangan KPK kompleks.
Dan ini adalah buah dari revisi undang undang KPK.
Dan bukti bahwa revisi undang undang KPK melemahkan KPK.
Dan bukan memperkuat kerja kerja KPK.
Apalagi ketika tadi Anda katakan penggeledahan dilakukan.
Kira-kira ada jangka waktu yang cukup beberapa hari begitu.
Sebetulnya itu adalah.
Poin untuk bisa menghilangkan barang bukti.
Terima kasih banyak Bang Donald.
Mas Nyarwi, kita tunggu.
Seperti apa kemudian kasus OTT Komisioner KPK ini akan selesai.
Apalagi kemudian melibatkan elit elit politik.
Yang saat ini berkuasa.
Kita bahas nanti.
Seperti apa kemudian kita akan pantau juga.
Usai jeda kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
tetap bersama kami di cnn indonesia prime news